Kita selanjutnya akan mengetahui bagaimana aktivitas Bandara Adi Sucipto. Sudah tersambung dengan Liza Anindya Rahmadiana, Kepala Humas Angkasa Pura I Yogyakarta.
Selamat pagi, Lisa Nindya. Sejauh ini informasi yang kami dapatkan bahwa bandara sejauh ini berjalan dengan lancar, apakah demikian?
Sampai dengan saat ini memang bandara masih beroperasi ya, Mbak.
Namun sebagai langkah-langkah antisipasi, memang saat ini kita juga sudah melakukan koordinasi dengan instansi terkait seperti Air Navigation, maupun airline, BMKG.
Dan sebentar lagi memang kita berencana untuk mengaktifkan EOC atau Emergency Operation Center.
Itu memang merupakan satu langkah penanganan untuk keadaan gawat darurat termasuk apabila terjadi bencana alam.
Nah, untuk saat ini.
Memang kami sedang menunggu untuk berkumpul ya, berkumpul melakukan evaluasi apakah memang masih aman untuk bandara beroperasi atau tidak.
Tapi untuk sementara ini bandara memang masih beroperasi.
Baik, sementara ini bandara masih beroperasi dengan normal selagi kemudian ada penanganan-penanganan lain atau mungkin mapping lain begitu ya.
Apabila nanti terjadi hal-hal yang tidak diinginkan begitu.
Sementara ini sejauh ini dengan adanya tadi freatik dari gunung berapi ini, adakah kemudian pengalihan rute begitu ataukah keterlambatan pesawat yang ada di bandara?
Ya, ini sementara ini memang kami sedang koordinasi terus dengan pihak airline ya Mbak.
Ini sedang kita koordinasikan, untuk sementara ini sih memang belum ada.
Namun kita melakukan evaluasi terus, kita koordinasikan dengan pihak-pihak terkaitnya.
Lisa, tadi dikatakan bahwa status darurat ini tengah dipersiapkan.
Ini jika dikatakan status darurat ini ketika situasinya seperti apa dan jarak pandang untuk penerbangan seperti apa?
Jadi memang bukan status darurat ya Mbak ya.
Mungkin saya sampaikan di sini.
Memang ini salah satu langkah memang antisipasi.
Jadi antisipasi kita punya namanya itu EOC atau Emergency Operation Center.
Dan itu memang apa namanya, sebagai langkah atau sebagai tempat memang kita untuk melakukan koordinasi.
Dengan stakeholder terkait untuk melakukan monitoring dan evaluasi untuk antisipasi kondisi penanganan.
Penanganan termasuk seperti adanya bencana alam.
Jadi kalau statusnya sendiri belum kita tentukan ya Mbak ya.
Antisipasinya seperti apa? Dengan situasi jarak pandang seperti apa nanti akan ditetapkan emergency seperti itu?
Ya, ini akan kita masih melakukan evaluasi saat ini, nanti kita sampaikan kembali untuk update-nya.
Oke, baik. Jadi sekarang belum ada hasil dari evaluasi tersebut ya, Mbak Lisa?
Ini kita baru akan berkumpul ini, Mbak, baru berkumpul untuk melakukan evaluasi kondisinya.
Baik, sejauh ini penerbangan yang sudah dilakukan baik menuju ke kawasan Yogyakarta ini sudah berapa penerbangan, Pak, Mbak?
Ya, kalau beberapa penerbangan sampai pagi ini memang kita dalam satu hari itu kurang lebih ada 176 penerbangan.
Ya memang pagi ini ya, apa namanya, kalau berapanya pastinya memang saya nanti kami informasikan update-nya.
Tapi sementara ini masih beroperasi sesuai sampai pagi tadi, beroperasi sesuai dengan jadwal.
Mana saja nanti yang akan dihubungi terkait dengan langkah antisipasi yang akan dilakukan pihak Angkasa Pura Yogyakarta?
Ya, dari pihak mana saja nanti akan
Yang dilakukan komunikasi dengan pihak Angkasa Pura.
Oh ya, jadi untuk di kami akan bekerja dengan Air Navigation, kemudian dengan pihak airline, dengan pihak BMKG, kemudian dengan pihak Lanud juga.
Kami berkoordinasi terus ini dan kemudian instansi terkait lainnya untuk melakukan evaluasi dan monitoring untuk kondisinya.
Baik, terima kasih. Semoga nanti kita bisa mengupdate kembali ya bagaimana situasi kondisi di Bandara Adi Sucipto.
Baik, terima
Ini juga masih berlangsung normal dari sana.